Lain, Saudara, tim penyidik Komisi Pemberantasan Korupsi menggeledah rumah adik ex-Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo di Kota Makassar, Sulawesi Selatan.
Tim penyidik Komisi Pemberantasan Korupsi tiba dengan menggunakan sebuah mobil berwarna hitam.
Dengan dikawal polisi, tim KPK langsung masuk ke dalam rumah mewah yang terletak di Jalan Letjen Hertasning, Kota Makassar.
Saat penggeledahan, tim KPK juga didampingi Ketua RT dan RW setempat yang turut menyaksikan penggeledahan.
Rumah mewah ini diketahui merupakan milik adik dari Syahrul Yasin Limpo.
Hingga saat ini penggeledahan yang dilakukan KPK masih berlangsung.
Sebelumnya, KPK mengatakan kembali menyita aset milik mantan Mentan Syahrul Yasin Limpo.
Rabu kemarin, KPK menyita rumah mewah di kawasan Panakukang, Makassar, Sulawesi Selatan.
Kepala Bagian Pemberitaan KPK Ali Fikri bilang sumber uang pembelian rumah milik Syahrul ini diduga berasal dari mantan Direktur Alat dan Mesin Pertanian Kementan, Muhammad Hatta.
Dalam pernyataan tertulis kepada Kompas TV, Kepala Bagian Pemberitaan KPK
Tim penyidik kemarin telah selesai melakukan penyitaan aset yang diduga milik tersangka SYL.
Berupa satu unit rumah yang berada di wilayah Kelurahan Pandang, Kecamatan Panakukang, Kota Makassar.